Pemerintah Kota Surabaya dan Polrestabes Surabaya.
Terus menyelidiki dugaan penganiayaan terhadap tahanan anak di shelter aman.
Milik pemerintah Kota Surabaya.
Dari hasil penyelidikan awal, indikasi terduga pelaku dalam kasus ini.
Berjumlah 3 orang, namun belum berstatus tersangka.
Pada awalnya si satu ya, kemudian pada saat kita melakukan penyelidikan.
Kita ketahui ada tiga, lebih daripada satu ya, ada peran yang masing-masing.
Contoh aja mungkin pada saat melakukan kegiatan fisik ya, sehingga mengakibatkan luka.
Kemudian ada yang secara langsung melakukan fisik kekerasan kepada anak ada.
Ada yang melakukan kegiatan membuat anak ini merasa sakit.
Dugaan kita ada lebih daripada satu, kemungkinan kurang lebih tiga.
Kasus ini bermula saat satu terduga pelaku dilaporkan oleh keluarga korban.
Yakni anggota Linmas penjaga shelter berinisial B.
Namun setelah penyelidikan, muncul dua terduga pelaku baru.
Hal ini merujuk pada keterangan sejumlah saksi yang telah diperiksa.
Di antaranya korban berinisial R, pelapor atau keluarga korban, serta pengelola shelter.
LSM Surabaya Children Crisis Center yang juga menjadi pengacara korban menyatakan.
Dari hasil visum, beberapa luka yang menjadi bukti dugaan penganiayaan ini adalah bagian mata korban lebam.
Dan kedua tangan terdapat luka-luka.
Menyikapi adanya kasus ini, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi pada Jumat 3 Maret 2020.
Telah memecat seorang anggota Linmas yang diduga melakukan penganiayaan.
Tugas Linmas tersebut merupakan pegawai honorer.
Wali Kota Surabaya juga memerintahkan proses hukum terhadap terduga pelaku terus berjalan. Wahyu.